Menjelang pelantikan pasangan gubernur dan wakil gubernur terpilih DKI Jakarta pada 16 Oktober nanti,
Tim sinkronisasi Anies Sandi memaparkan hasil kerjanya.
Tim ini dibuat bertujuan untuk menjabarkan visi misi dari Anies Sandi.
Tim sinkronisasi yang dibentuk oleh pasangan gubernur dan wakil gubernur terpilih DKI Jakarta.
Telah melaksanakan tugasnya yang dimulai sejak 8 Mei 2020.
Melalui tim ini telah disusun sejumlah program kerja yang akan direalisasikan selama 5 tahun ke depan.
Tim yang diketuai oleh mantan Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral Sudirman Said ini.
Telah diundang oleh Pemprov untuk dilibatkan dalam membahas rencana pembangunan jangka menengah dan rancangan APBD 2019.
Hal ini nantinya akan disesuaikan dengan program kerja yang dimiliki oleh Anies Baswedan dan Sandiaga Uno.
Selaku pasangan gubernur dan wakil gubernur terpilih DKI Jakarta.
Namun sebelumnya, sejumlah program andalan seperti DP 0 rupiah dan KJP Plus.
Tidak tertuang dalam.
APBDP sehingga harus menunggu rancangan pembangunan jangka menengah daerah tahun.
2018. Seperti yang kita dengar selama ini dari mulai program OKOC, DP 0 rupiah, kemudian bagaimana menambah apa namanya KJP Plus. Jadi seluruh yang Anda dengar di 23 itu akan dimasukkan ke dalam dokumen perencanaan. Gitu. Kalau yang jangka pendek yang 2017 tadi yang paling akan memancing konsentrasi adalah bagaimana serapan anggaran yang masih rendah itu.
Tapi juga kan beliau punya rencana-rencana jangka pendek nih yang disebut 100 program 100 hari.
Jadi inisiasi dari seluruh program akan dilakukan, regulasi akan di-review.
Kemudian setiap program baru pasti membutuhkan awak, membutuhkan institusi, membutuhkan orang yang menjalankan.
Itu juga akan di.
Ditata. Jadi saya kira 2017 akan lebih banyak waktu persiapan sambil meyakinkan sisa waktu itu bisa ada serapan semaksimal mungkin.